Dia sudah tidur, kita tukar medalinya dengan medali punyaku.

Dan dengan begitu kamu bisa menerus tahtanya.
Aku tidak mencari tahta, Rani.
Aku setuju dengan rencanamu.
Jadi kau sengaja kabur.
Karena dipaksa menikah oleh ayahmu.
Kamu ini pemalas sekali kamu jadi gadis.
Ambil, bantu aku buat sarapan.
Kenapa sih kamu marah-marah?
Sudah, tidak apa-apa.
Kita harus buat makanan. Ayo.
Yang benar saja, Inang.
Mana mungkin Kang Rosman perempuan.
Aku melihatnya dengan mata dan kepalaku sendiri.
Sewaktu dia mencuci mukanya tadi.
Tapi untuk apa dia menyamar jadi laki-laki?
Aku tidak berani bertanya padanya.
Dia tidak ingin diketahui orang lain.
Kalau dia dan Jalu adalah sepasang kekasih.
Sudahlah, Tuan Putri.
Kau mengetahui sejak awal.
Jadi kau bisa mencegahnya.
Kau tidak jatuh cinta padanya.
Ampun, tuanku.
Hamba membawa kabar buruk.
Marani tuanku.
Maharani telah datang.
Betul, tuanku.
Maka dia diantar bersama kakaknya kemari.
Kamu ini sudah gila ya?
Maharani itu anak tunggal.
Ia tidak punya kakak.
Aku sekarang ke istana.